Ini adalah semua makanan yang biasa saya bawa ketika saya mau bekerja, terutama kalau saya.
Bertemu dengan kucing-kucing liar atau street cat tadi ya, stray cat. Ini saya bawa ikan cuek kayak gini.
Satunya Rp5.000. Biasanya beli di pasar ataupun di tukang sayur. Kemudian makanan kering seperti
Ini dan makanan basah. Beberapa kucing tidak suka makanan kering, jadi saya harus membagi antara ikan.
Ataupun makanan basah biasanya di mix terus diberikan ke mereka ketika saya bertemu dengan mereka di.
Pinggir jalan. Hai, teman-teman mana? Tuh, tuh. Hampir setiap pagi saya menyambangi sejumlah kawasan di Jakarta.
Selatan untuk berbagi makanan dengan kucing-kucing liar. Halo kucing. Sini, sini, sini. Wah.
Aksi ini semakin rutin saya lakukan, terutama di saat masa PPKM. Pumpkin, Pumpkin, kamu mau makan apa? Pumpkin makan ikan ya?
Ini adalah kucing-kucing liar yang ada di kawasan Jakarta Selatan. Berdasarkan data dari Dinas Ketahanan.
Pangan, Kelautan, dan Pertanian, di tahun 2018 ada 29.500 ekor kucing. Nah, itu jumlah yang bisa berlipat ganda di tahun 2020.
Mungkin jumlahnya bisa di atas 30.000 kucing dan semua rata-rata kucing-kucing ini.
Membutuhkan makanan, terutama di era seperti PPKM, kemudian juga restriction movement seperti saat.
Ini di mana mereka kesulitan mencari makan karena sejumlah warung, restoran, dan juga perkantoran.
Seperti di kawasan ini semua tutup dan mereka pastinya kelaparan. Kali ini saya bersama Rina Mariana, salah
Satu pecinta kucing yang sudah sejak 2016 rutin juga memberikan makanan bagi kucing-kucing liar.
Di kawasan Megakuningan. Ia menyisihkan biaya 800 hingga 1 juta rupiah per bulan untuk pakan kucing.
Liar. Kasian ya, karena sejak saya piara binatang itu jadi rasa kasihan dengan.
Hewan lain tuh muncul gitu. Jadinya terus setiap lihat jalan, apalagi kan sekarang lagi banyak yang WFH.
Kucing-kucing di jalan kan biasanya bergantung dengan ya belas kasih para pekerja yang
Lagi makan di pinggir jalan. Nah, sekarang karena sepi, nggak ada yang kasih makan, jadi saya setiap hari.
Street feeding. Populasi kucing di Jakarta diketahui terus bertambah, apalagi satu kucing betina dalam
Setahun bisa melahirkan.
Dengan pertambahan ini butuh adanya aksi untuk mengendalikan populasi kucing. Buat semacam terminal lah teman-teman ini. Pemerintah DKI
Jakarta sendiri memiliki rencana pembangunan taman kucing, namun vaksinasi diperlukan agar hewan liar.
Tak menularkan rabies. Pada tahun 2004 sampai sekarang kita harus mempertahankan daerah bebas.
rabies dalam waktu dekat yang sudah terjadi di jakarta dan di jepang juga ada beberapa kucing yang

Pilihan lokasi seperti itu. Selain vaksinasi, sterilisasi kucing juga dilakukan untuk
Mengendalikan populasi. Dia akan disteril karena kalau tidak disteril nanti dia bisa membuat
Populasi kucing di kawasan Jakarta dan Mega Kuningan semakin bertambah. Proses sterilisasi kucing.
Dilakukan minimal saat kucing berusia 6 bulan. Jika betina, jangan dilakukan saat kondisi tengah.
Mengandung. Steril harus dilakukan saat kondisi kucing sehat dan tidak sakit. Jadi yang jelas sih.
Dia jadi diem, jadi nggak mau main-main. Misalnya biasanya dia kalau kita kasih makan lari-lari.
Sekarang kok diem aja, berarti kan dia nggak mau makan ya. Terus bulunya berdiri itu biasanya paling paling.
Gampang kelihatan. Peduli kucing liar dapat dilakukan dengan melibatkan dokter hewan agar
Jika kucing sakit bisa mendapat penanganan tepat.
Tim Liputan CNN Indonesia.